Tadi Nyonya mau kasih emas buat Billy. Billy itu siapa ya?
Apa Pak Vero tahu soal ini? Pak tahu dari mana saya ada di sini?
Saya lihat kamu buru-buru pergi.
Makanya saya diam-diam ngikutin kamu.
Tadi saya sempat kehilangan jejak.
Untung banget saya ketemu taksi yang kamu tumpangin.

Aku nggak bisa terus-terusan menghindar begini.
Cepat atau lambat.
Billy pasti bakal balik lagi ke sini.
Atau bahkan Billy bakal nekat ngasih tahu semuanya sama Mas Vero.
Enggak.
Aku gak siap diceraikan sama Mas Vero.
Kamu nih apa-apaan sih?
Kenapa kamu terus-terusan gangguin hidup aku?
Gak usah banyak tanya deh.
Kamu udah tahu apa yang aku mau?
Aku lagi nggak ada uang.
Ya terserah kamu deh kalau kayak gitu ya.
Kalau mau kasih ya kasih, kalau enggak ya udah nggak apa-apa.
Kamu harus ingat.
Aku bisa datang ke apartemen kamu.
Dan langsung temuin suami kamu aja, gimana?
Kamu gak boleh balik lagi ke sini.
Kamu jangan macem-macem ya sama aku.
Aku nggak macam-macam kok, cuma satu macam doang.
Kasih aku uang, udah gitu doang. Transfer sekarang.
Kamu tuh bener-bener gak tau malu ya.
Kamu terus-terusan minta uang sama aku.
Padahal dulu aku udah kasih kamu uang yang banyak, Billy.
Kamu tuh bisa-bisanya manfaatin keadaan untuk mendapatkan uang.
Nggak usah ngatain aku kayak gitu.
Kita sama-sama tahu.
Kita paling suka kok manfaatin keadaan, ya kan?
Mendingan kamu transfer uangnya sekarang.
Atau aku akan ngelakuin sesuatu yang gak akan bisa kamu bayangin.
Kamu jangan ngancem-ngancem aku terus.
Aku pasti akan transfer uangnya, tapi nggak sekarang.
Kok kayaknya emosi banget?
Gak pakai lama tapi ya.
Kalau enggak, aku bakal ketemuan sama suami kamu ya.
Aduh, aduh, aduh, aduh, gimana ini?
Aku gak punya uang sebanyak itu.
Aku ambil logam mulanya Mas Vero aja ya.
Cuman itu satu-satunya cara.
Aku bakal ketemuan sama suami kamu.
Gimana ini?
Aku gak punya uang sebanyak itu.
Aku ambil logam mulanya Mas Vero aja ya.
Cuman itu satu-satunya cara.
Hampir aja ketahuan nguping tadi sama nyonya.
Tadi Nyonya mau kasih emas buat Billy.
Billy itu siapa ya?
Apa Pak Vero tahu soal ini?
Bapak tahu dari mana saya ada di sini?
Saya lihat kamu buru-buru pergi.
Makanya saya diam-diam mengikuti kamu.
Tadi saya sempat kehilangan jejak.
Untung banget saya ketemu taksi yang kamu tumpangin.
Karena saya udah lancang banget ngikutin kamu.
Saya yang harusnya terima kasih Bapak udah nolongin saya.
Saya nggak tahu gimana jadinya nasib saya kalau Bapak nggak datang tadi.
Kamu udah aman sekarang.
Saran saya ke depannya.
Kamu harus lebih waspada.
Lebih hati-hati banget.
Kalau ada orang yang mengaku ngeliat Bening.
Sekarang kita balik.
saya naik taksi online aja ya pak

gak ada nyusahin sama sekali
Laura, ada kerjaan yang harus Tante selesaiin sekarang.
Tante tinggal sendiri nggak apa-apa kan?
Gak apa-apa kok, Tante.
Lagian mungkin sebentar lagi papa balik kok.
Oh.
tante tinggal dulu ya
kenapa penantakan banget
mending aku balik sini aja deh
makasih ya tante tante

Ngajak aku ke sini katanya mau ngenalin aku ke karyawannya.
Sekarang Rakanya ke mana?
Papa Raka tadi lagi keluar sebentar.
Terus aku suruh nunggu di sini, Oma.
Ya udah, kalau begitu kamu jangan keluar-keluar sampai Papa Raka kembali.
Nanti malah bikin masalah lagi.
Aku punya salah apa ya sama Oma?
Sampai Oma selalu marah-marah terus sama aku.
Kalau aku ada salah, aku minta maaf ya, Oma.
Kamu dengar apa yang tadi saya bilang?
Kamu jangan ke mana-mana.
Tunggu sampai Raka kembali.

aku mau pergi
Vero, aku nggak punya cara lain.
Cuman ini satu-satunya cara supaya bikin Billy tutup mulut.
Aduh, kodenya.
Ya.
Itu.
Itu tante lagi.
Deh.
Ngapain sih masuk ke kamar saya?
Aku tadi nggak sengaja lihat tante.
Kayaknya tante kesusahan buka kotak itu ya?
Mau aku bantuin?
Kamu tuh gak usah sok-sokan mau bantuin saya ya.
Udah lancang kamu ya masuk kamar saya.
Jangan pernah lagi masuk ke kamar saya.
Tapi aku cuma mau bantuin tante.
Soalnya aku gak tega liatin tante kesusahan.
Kamu tuh gak usah deh.